Ya, sebagai negara berpenduduk muslim terbesar di dunia, masalah haji mendapat perhatian besar di Indonesia.
Selain soal kuota dan juga antrean peminat haji yang bisa sampai berpuluh-puluh tahun.
Biaya penyelenggaraan ibadah haji atau BPIH menjadi salah satu komponen yang paling diperhatikan oleh umat muslim di Indonesia.
Nah, tim kami telah merangkum naik turun biaya yang lebih umum disebut dengan ongkos naik haji atau ONH dalam 5 tahun terakhir.
Kita akan cek seberapa besar sebenarnya biaya-biaya haji sejak 5 tahun terakhir sampai dengan tahun 2017.
Kita lihat dari yang pertama misalnya di tahun 2013 dengan total Rp33,9 juta.
Dengan kuota haji 168.000, biaya haji pada tahun 2013 ini ditetapkan 3.527 dolar Amerika Serikat atau hampir 34 juta.
Kemudian kita bergeser lagi ke tahun 2014, kalau kita lihat di sini panahnya memang ada kenaikan yang cukup signifikan.
Pada tahun 2014 yakni Rp39,2 juta.
Memang ini meski turun sekitar 308 dolar Amerika, jika dirupiahkan ONH justru naik mencapai hampir 40 juta rupiah.
Hal tersebut terjadi karena terjadinya penurunan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat saat itu.
Dan dari kisaran Rp9.637 menjadi Rp12.181 per dolar Amerika Serikat.
Itu yang menyebabkan akhirnya pada tahun 2014 biaya haji cukup tinggi.
Yakni 39,2 juta rupiah dibanding dengan tahun
Kita cek lagi kemudian di tahun 2015 yang ternyata terjadi penurunan kembali.
Kembali ke angka yang tidak jauh berbeda dengan 2013, yakni 33,7 juta.
Nah, ini ketika itu Kementerian Agama melakukan langkah efisiensi namanya.
Dengan memangkas biaya sejumlah sektor pendukung ibadah haji.
Dan langkah ini berhasil menurunkan ONH secara signifikan.
Mencapai 502 dolar Amerika per orang atau 33,7 juta.
kita lihat lagi kemudian di tahun dua ribu dua puluh
Yang ada kenaikan sedikit menjadi 35,7 juta.
Ini memang pada biaya haji kembali turun sekitar 132 dolar Amerika.
Namun dengan kurs rupiah yang lagi-lagi saat itu turun.
Mengakibatkan ONH menjadi naik Rp35.000 atau Rp35.747.956.
Atau hampir Rp35,7 juta.
Jadi lagi-lagi memang kenaikan ini.
Juga bergantung terhadap kurs mata uang kita terhadap dolar Amerika Serikat.
Sehingga menyebabkan besar kecilnya biaya haji dari tahun ke tahunnya.
Nah, untuk tahun ini memang kembali terjadi.
ONH ini kembali naik sekitar 18 dolar Amerika.
Faktor yang menyumbang kenaikan ONH di tahun ini adalah di antaranya.
Harga aftur yang naik dari 0,55 dolar Amerika per liter.
Dan menjadi 0,65 dolar.
Nah, yang patut menjadi sorotan adalah.
Kuota tahun ini jauh lebih besar.
Meningkat 52.200 jiwa.
Dan inilah peningkatan pertama dalam 5 tahun terakhir.
Kita lihat kemudian apa saja sebenarnya poin-poin yang menyebabkan biaya ini agak sedikit mahal.
Tapi oke lah, memang pada tahun 2017 ini menjadi Rp34,9 juta.
Nah, selain biaya haji ini,
Yang juga kita layak untuk soroti adalah bagaimana peningkatan kuota.
Karena sebagai negara dengan masyarakat muslim terbesar di dunia.
Tentu kuota kita akan selalu kurang.
Memang dalam 5 tahun terakhir ini terjadi penurunan kuota.
Karena adanya renovasi dari Masjidil Haram.
Tapi kemudian di tahun 2017.
Kita lihat lagi kemudian ini di tahun 2013.
Sampai dengan 2013, 14, dan juga 16.
Jumlahnya sama ini.
Sekitar ada 168 ribu jamaah haji jatah untuk Indonesia.
Yang diberikan oleh pemerintah Arab Saudi.
Memang sempat turun karena adanya perbaikan dan lain sebagainya.
di tahun dua ribu tiga belas
sampai dengan tahun dua ribu enam belas
Kemudian ada terjadi peningkatan.
Kalau kita lihat di sini grafiknya ya.
Memang ada peningkatan yang cukup signifikan.
Di tahun 2017 terjadi untuk kuota ataupun jumlah kuota haji.
Yang diberikan pemerintah Arab Saudi.
Ini akhirnya menjadi 221 ribu.
Ini merupakan terdiri dari jemaah reguler.
Dan juga ada lagi 204.000 untuk jemaah reguler juga.
Dan juga khusus ada 17 ribu.
Jadi peningkatan cukup signifikan dari 168 ribu menjadi 221 ribu.
Ini memang terjadi ketika pemerintah kita.
Melakukan lobby lobby terhadap pemerintah Arab Saudi.
Termasuk juga hasil dari kunjungan Raja Salman kemarin.
Yang memberikan kuota haji kita menjadi lebih banyak.
Dan ini juga patut untuk disyukuri.